Ekornya yang panjang dan jambul berdiri tegak membuat ayam Onagadori banyak dicari dan kerap diikutsertakan dalam kontes.
Ayam Onagadori dikenal sebagai ayam peliharaan Kaisar Jepang.
Di Palembang, salah satu tempat budidaya ayam Onagadori ada di Kecamatan Sako milik Taufik Sahil Usman.
Sudah 3 tahun Taufik membudayakan ayam ini di kandang yang ia bangun di samping rumah.
Saat ini ia memelihara belasan ekor ayam mulai dari yang berumur 3 minggu hingga 7 bulan.
Kalau perlakuannya untuk di awal dari anakan sampai dia dewasa, apa remaja lah, remaja itu sama seperti ayam biasa. Ya. Nah, tapi ketika dia beranjak dewasa sampai dia udah buntutnya sudah menyentuh tanah, itu kita harus dilatih untuk bertengger. Mm. Mm. Bertengger. Nah, kenapa harus bertengger? Karena biar buntutnya nggak rusak. Untuk jaga ekornya ya. Nah, untuk jaga ekornya. Nah, karena dia kalau buntutnya rusak, keindahan dari ekor panjang ini akan terganggu.
Untuk menjaga keindahan ekor ayam ini, Taufik kerap memandikannya.
Kandang ayam dewasa juga diberi sekam untuk menyerap kotoran.
Induk ayam Onagadori bisa mengerami sampai 12 butir telur.
Seminggu menjelang penetasan, proses pengeraman dibantu mesin inkubator yang dibuat oleh Taufik. Banyakkan kapasitasnya ini kan.
Dalam sebulan, Taufik bisa meraup 3 hingga 5 juta rupiah dari penjualan ayam onagadorinya.
Ia mematok harga mulai dari Rp500.000 untuk anakan hingga Rp1 juta.
Pertamo, jarang ado di kito Palembang ini.
Sudah tu unik.
Oh, ekornya panjang itu.
Koleksi kita banyak, Pak, di rumah, Pak?
Ado lah cak berapa ikok, cuman tidak ado banyak.
Ini kita mau beli lagi, ini menambah koleksi kita lagi.
Jika tertarik memelihara ayam ini, Anda harus memperhatikan keaslian rasnya.
Agar menghasilkan ayam onagadori.
Yang benar-benar cantik.